Ikatan Dokter Indonesia Bali melaporkan drummer Superman is Dead Gede Ari Astina atau Jerinx ke Mapolda Bali.
Pelaporan ini terkait unggahan Jering di akun Instagram yang menulis Idi sebagai kacung WHO.
Direktorat Kriminal Khusus Polda Bali membenarkan pelaporan musisi Jering oleh IDI Bali.
Jerinx dilaporkan atas tuduhan pencemaran nama baik setelah menulis komentar di Instagram bernama JRX-SID.
Yang menyebut IDI dan rumah sakit adalah kacung WHO.
Pelaporan ini secara resmi diterima di Dirkrimsus Polda Bali 16 Juni lalu.
Untuk mengklarifikasi hal ini, polisi sudah memanggil Jering pada Senin kemarin, namun ia tidak datang.
Polisi berharap Jering kooperatif dan bersedia memenuhi panggilan polisi untuk dimintai keterangan.
Dan rencananya akan dilakukan kembali pada Kamis nanti.
Sudah dipanggil sebagai saksi untuk Jerinx hari Senin kemarin.
Cuman karena satu halangan, jadi kita panggil kembali untuk hari Kamis.
Itu kan hak dari saksi, sementara masih sebagai saksi.